Inilah wajah terbaru dari Masjid Istiqlal, masjid terbesar di Asia Tenggara.
Setelah 42 tahun, masjid yang diprakarsai oleh Presiden Soekarno dan rampung di era Presiden Soeharto pada bulan Februari 1978 ini direnovasi dengan skala yang cukup besar.
Dengan anggaran sebesar 465 miliar rupiah, masjid yang didesain oleh seorang anak pendeta.
Frederick Silaban dipoles tak hanya di bagian luar saja, tetapi hingga ke bagian inti di dalam area masjid.
Proyek renovasi ini memakan waktu selama 425 hari sejak bulan Mei 2019 dan selesai di bulan Juli 2019.
Di area luar, renovasi meliputi penataan 40 kios pedagang kaki lima menjadi lebih rapi.
Kali yang mengelilingi masjid ditata.
Ulang dan dibuat amfiteater untuk berbagai pertunjukan.
Renovasi yang didesain oleh arsitek Munisi Edris ini juga mengedepankan akses yang lebih nyaman untuk pejalan kaki.
Akses kaum disabilitas juga dipermudah dengan adanya lift khusus bagi mereka untuk masuk ke area inti masjid.
Perluasan akses pejalan kaki membuat tempat-tempat penitipan sepatu yang sebelumnya berada di dalam dipindahkan ke halaman.

Nah,
Bagian dalam ini yang cukup menarik perhatian saya adalah bagian mihrabnya.
Karena ini mihrabnya berbeda dengan mihrab di Masjid Istiqlal sebelum direnovasi.
Laisa, apa saja sih sebetulnya yang diubah dari mihrab ini?
Mihrab yang lama dibongkar semua.
Mihrab ini baru semua.
Jadi.
Ornamen dindingnya baru, kemudian ada Asmaul Husnanya itu juga baru, kemudian tembaga-tembaganya semua baru.
Adapun 12 tiang penyangga lama dipasangi ornamen yang dilengkapi kipas angin.
Untuk penerangan di area dalam ditambahkan 3.500 lampu LED.
Itu kita nggak bisa membaca huruf-huruf kecil, kenapa lampunya kurang terang.
Nah, sekarang ini seperti siang bolong di tengah malam.
Masjid Istiqlal yang memiliki arti harfiah merdeka terlihat kian indah pada malam hari dengan tata cahaya yang gemerlap pasca renovasi.
Imam besar dan pihak kontraktor sepakat secara fisik Masjid Istiqlal kini bisa dikategorikan sebagai salah satu masjid tercantik di dunia.
Ada beberapa tipe lampu yang digunakan, kurang lebih untuk titik lampu di dalam dan di luar kurang lebih sekitar 23.
Kita semua tentu berharap.
Pandemi COVID-19 bisa segera berakhir agar renovasi Istiqlal yang sudah berjalan selama 1 tahun lebih ini bisa segera dinikmati untuk beribadah lagi oleh masyarakat di Jakarta dan juga seluruh Indonesia.
Mahardika Utama, Fadli Julian, dan Septia Di Pradana, Jakarta.